Supaya saya bisa menemukan jalan keluarnya.
Jalan keluar? Justru kamu itu sumber masalahnya, tau gak?
Sebelum kamu datang, semua rencana saya dengan Arka berjalan dengan mulus.
Tapi setelah kamu datang, semuanya hancur.
Maaf, Mbak. Tapi ini takdir. Saya nggak pernah berencana untuk bertemu dengan Arka.
Kita semua itu cuma menjalankan takdir.
Heh, kamu pikir kita semua ini bodoh?
Mentang-mentang Pak Hutomo kasih angin sama kamu, jadi kamu lupa diri.
Kinta, usir dia dari sini.
Udah berani kamu sekarang ya?
Sekarang kamu pergi dari sini, cepat.
Satu-satunya calon istrinya Arka itu cuma saya.
Jadi jangan pernah kamu berpikir kamu bisa menjadi istrinya dia, ngerti?
Mbak, tolong dengerin saya dulu, Mbak.
Lihat nih, orang yang selalu ngancurin hubungan aku sama Arka.
Kak Rey, ayo Kak, lihat ini nih orangnya di sini loh.
Hari ini saya harus beri jawaban kepada Pak Hutomo.
Saya harus beri jawaban hari ini.
Apakah saya setuju untuk menikah dengan Arka atau tidak.
Om Hutomo nanyain kamu apa kamu mau jadi calon menantunya apa enggak?
Saya ingin memusyawarahkan semua ini, Mbak.
Tapi kalau Mbak nggak mau, saya terpaksa harus bilang sama Pak Utomo kalau saya setuju.
Diam kamu, diam!
Kamu jangan berani-beraninya ngomong apa-apa ke Pak Utomo.
Sekarang juga kamu diem di sini.
Kamu jangan ke mana-mana, ngerti?
Kinta, kamu udah usir dia?
Ada yang lebih gawat lagi, mah.
Si pembantu itu bilang katanya Om Utomo yang nanyain dia.
Apa dia mau jadi menantunya apa enggak?
Bener-bener keterlaluan, Utomo.
Sekarang mana pembantu itu?
Pasti di luar.
Panggil dia masuk.
Mama mau bicara sama dia, jangan sampai nanti dia salah ngomong.
Ngasih jawaban yang gak bener sama Hutomo.
Ada apa ya, Jeng?
Naura sekarang ada di rumah aku.
Ngapain dia ada di sana?
Katanya dia ke sini mau nanya apa yang mesti dia jawab nanti sama Pak Hutomo.
Maksudnya jawaban apa sih?
Iya, dia itu mesti memberikan jawaban atas pertanyaan yang ditanya sama suami kamu, Jeng.
Pertanyaannya itu adalah apakah dia mau menjadi menantunya Hutomo?
Yang ini serius?
Oke, saya akan mengatur semuanya di sini.
Dan tolong jeng urus pembantu itu di sana ya.
Apa benar Papa minta Naura untuk menjadi menantunya Papa?
Benar. Kenapa, Ma?
Bisa-bisanya Papa menanyakan hal itu pada Naura.
Papa tahu apa yang dilakukan sama Naura sekarang?
Dia datang ke rumah Aruni untuk bicara dengan keluarga kita.
Untuk membicarakan siapa yang akan menikah dengan Arka.
Luar biasa, Ma.
Itu baru calon menantu aku.
Pa, kita punya masalah.
Naura itu datang ke sini.
Si pembantu itu?
Ya iyalah, siapa lagi?
Ya pembantu itu.
Kenapa kamu cemas? Panggil satpam, suruh usir dia. Beres masalah.
Pak, dia datang ke sini karena dia mau bicara dan mengajak kita bermusyawarah.
Berani-beraninya perempuan kampung itu.
Ya iyalah dia berani. Pasti karena udah dikasih angin besar sama Hutomo.

Jadi kita mesti bicara sama dia, Pa.
Kamu aja yang bicara sama dia. Aku nggak biasa bicara sama pembantu.
Ini bukan masalah bicara sama pembantu itu.
Tapi masalah masa depannya kita.
Masa depan kita.
Oke, kamu mau bicara apa?
Maaf, Pak, kalau saya sudah lancang meminta Bapak dan sekeluarga bermusyawarah.
Tapi saya terpaksa melakukan ini, Pak.
Supaya saya bisa menemukan jalan keluarnya.
Jalan keluar? Justru kamu itu sumber masalahnya, tau gak?
Sebelum kamu datang, semua rencana saya dengan Arka berjalan dengan mulus.
Tapi setelah kamu datang, semuanya hancur.
Maaf, Mbak. Tapi ini takdir. Saya nggak pernah berencana untuk bertemu dengan Arka.
Kita semua itu cuma menjalankan takdir.
Eh, kamu pikir kita semua ini bodoh?
Ini adalah semua rencana busuk kamu dari awal, kan?
Waktu di kampung kamu ketemu Arka, kamu sengaja ngikutin dia ke Jakarta untuk ngedeketin.
Karena kamu tahu Arka itu adalah anak orang kaya.
Enggak, Bu. Semua itu nggak benar.
Sudah, saya tidak perlu melihat muka sedih palsu kamu itu.
Sekarang dengar ya, saya sampaikan kesimpulan dari musyawarah ini.
Harus pergi meninggalkan Jakarta.
Kamu tenang saja.
Semua keperluan kamu, saya yang tanggung.
Rumah dan keperluan lainnya.
Tapi kalau kamu tidak menerima tawaran saya,
Saya pastikan hidup kamu tidak tenang.
Kamu tidak akan pernah bisa bersama Arka lagi selamanya.
Naura mau musyawarah di rumah Kinta.
Pa, Arka gak bisa tinggal diam.
Arka harus ke rumah Kinta sekarang.
Sebaiknya kamu tidak ikut campur dalam masalah ini.
Ini untuk pertama kalinya.
Naura punya keberanian untuk memperjuangkan cintanya kepada kamu.
Arka bukannya mau ikut campur masalah urusan Naura.
Tapi ini masalah Om Samsul.
Jelas-jelas Om Samsul mengancam Naura lewat Arka, Pa.
Arka gak mau, Pa.
Naura sampai kenapa-napa di sana.
Jadi tolong Papa ngerti.
Arka harus ke rumah Kinta sekarang.
Untuk pastiin semuanya baik-baik aja.
Arka pergi dulu ya, Ma.
Apa Bapak pikir
Hidup saya sekarang ini tenang.
Beban terbesar saya itu cuma satu, Pak.
Kenapa Arka tidak mau menikahi Mbak Kinta?
Udah deh, kamu gak usah sok-sokan peduli sama Kinta.
Kalau kamu memang peduli sama Kinta.
Turutin apa yang suami saya mau.
Kamu pergi jauh-jauh dari Jakarta.
Dan kita semua yang di sini bisa sibuk mengurus pernikahan Arka dan Kinta.
Karena kita tahu.
Apa yang membuat Kinta bahagia itu adalah menikah dengan Arka.
Lalu bagaimana dengan Mas Arka, Bu?
Apakah Arka akan bahagia dengan Mbak Kinta?
Saya nggak bermaksud lancang.
Cintanya Mbak untuk Arka itu jauh lebih besar daripada cinta saya kepada Arka.
Tapi cuma satu perbedaannya, Mbak.
Mbak mencari kebahagiaan sendiri.
Mencari kebahagiaannya Arka.
Dengan atau tanpa saya.
Sampai jumpa.